Unyu-unyu dan imut. Siap, berangkat. Berangkat. Ayo Rin, buruan, lama banget. Siap.
Ih, kalau ngagetin aja cepet, jalannya lama banget kamu tuh. Maaf, Pak RT. Ih, gimana? Udah ganteng?
Udah rapi nggak? Udah ganteng, rapi. Ustazah Safa pasti seneng.
Iya, boleh. Pak, nanti tolong anak-anak diajak masuk aja langsung ya, biar mereka bisa lihat.
Nah, susu yang sudah diperah kemudian disaring menggunakan kapas ataupun kain yang putih yang bersih.
Lalu dimasukkan ke dalam botol milken.
Setelah dilakukan penyaringan, kemudian ditutup rapat-rapat kain penyaring.
Setelah selesai digunakan, kemudian cuci bersih.
Lalu disterilkan dengan cara direbus dan dijemur.
Kalau nanti mau dipakai lagi, terlebih dahulu disetrika.
Oh, jadi gitu. Berarti bersih banget ya prosesnya.
Nah, untuk tahap selanjutnya namanya pasteurisasi.
Pasteurisasi itu apa?
Pasteurisasi adalah menyimpan susu ke dalam suhu tertentu supaya tidak terjadi mikroorganisme.
Seru juga ya prosesnya.
Kamu baru nol kan, Haikal?
Kalau proses memerah susu itu amazing banget.
Terus Pak, kalau udah selesai dikemanain, diapain?
Dikirim ke pabrik.
Kapan dikirimnya, Pak?
Sore ini ada pengiriman.
Kamu tuh ngapain Taja?
Saya kan yang ngasih kamu perintah.
Pak Rakyat sih dari tadi mondar, mandir, mondar, mandir, saya pusing ikutannya.
Asal kamu tahu ya, saya ini lagi pusing mikirin warga saya sendiri.
Coba kamu tanya sama hatimu, apa tega melihat Ustazah Syafa harus tidur dekat kandang sapi?
Hah? Ustazah Safa.
Pak Reet sih. Dari kemarin-kemarin kan saya udah ngomong.
Udah, langsung ngomong aja ke Ustazah Safa.
Biar nggak jadi masalah.
Itu dia masalahnya.
Karena kamu sudah merintah saya.
Kok berani-beraninya ngatur hidup saya?
Saya perintahkan kamu.
Temani saya untuk menemui Ustazah Syafa.
Wan, kamu tahu nggak?
Papski kamu mau cari ibu sambung buat kamu.
maksudnya tak ada
Naruh.
Nampan.
Ikan hiu makannya.

Dan tampan.
Yuk kita belajar iqlab.
Anak-anak sekalian tentunya masih ingat dengan pembelajaran mengenai iqlab yang sering kita bahas berulang-ulang.
Oh ya, tapi kita juga nggak boleh ngelupain nih bahwa di sini ada satu santri teladan, yaitu Haikal.
Haikal, coba kamu jelasin ke teman-teman kamu semua tentang iklab plus hukumnya.
Tapi kalau emang tahu saya mau jelasin ke mereka semua yang ada di sini, ngapain tadi saya kasih toko Soleh?
Kamu udah jelasin ke Soleh?
Udah tadi sebelum belajar.
Ya kan, Leh?
Coba Le jelasin lah yang tadi aku kasih tahu ke kamu soal iklan ya.
Nah, iqlab adalah salah satu dari hukum tajwid.
Ketika huruf nun sukun atau tanwin bertemu dengan huruf ba.
Nah, nun sukun tadi itu berubah suaranya menjadi M.
Nah, contohnya mim ba'di.
Ya, jadi gitu Pak Ustadz.
Tadi saya kasih tahu ke Soleh.
Gak ada satu kata pun yang hilang.
Gak ada satu kata pun yang terselip.
Soleh anak yang pinter ya, Pak Ustadz.
Soleh. Perasaan dari tadi pagi.
You ndak pernah jauh-jauh dari I deh.

Kita ganti aja materinya.
Sekarang kita belajar lagi tentang salah satu hukum bacaan dalam Al-Quran.
Dalam ilmu tajwid yaitu.
Jadi idgham itu merupakan hukum baca dalam Al-Quran juga.
Di mana artinya adalah.
Meleburkan ya dua huruf yang berbeda menjadi satu.
Oh, ternyata pelajaran agama itu banyak banget ya.
Selama ini aku taunya cuma itu-itu aja.
Papi sama Mami juga gak pernah ngajarin.
Ya.
Ibu Asri bahasanya baku.
Makasih ya udah nolongin aku.
Nanti kalau kamu mau minta bantuan apa pun itu bakal aku lakuin.
Tinggal minta aja ya.
Tadi dia bilang terima kasih.
Astagfirullahalazim ya Allah.
Kamu kalau buka teman aku tapi.
Terus kamu dari tadi.
Aku nggak tahu.
Oh, Muku malah ndak tahu.
Jadi seharian ini kalian kumpul sama Haikal.
Kalian belum juga bisa korek informasi.
Siapa Haikal sebenarnya.
Kalian denger ya.
Pertanyaan yang tadi Ustadz kasih ke Haikal.
Ingat kan yang dia nggak bisa jawab?
Itu semakin menunjukkan.
Kalau Haikal itu bukan santri teladan.
Sekarang kalian temuin lagi Haikal.
Kalian gali informasinya pepet.
Selanjutnya udah tau dong mesti ngapain?
Sekarang Ustadz mau kasih semangat nih.
Buat trio kunyit yang kecil.
Ih, kalau ngagetin aja cepet. Jalan.
Lama banget kamu tuh.
Gimana? Udah ganteng nggak? Udah rapi nggak?
Udah ganteng, rapi.
Ustazah Syafa pasti seneng.
salam secara itu kenapa pergi ke negara ini
Kunanta ya.

padahal creed selamat nya
Kunanta. Nama kalian
Sebelumnya saya minta maaf.
Saya benar-benar ngerasa nggak enak sama para ustadz dan juga santri.
Apalagi sekarang kondisi pesantren seperti ini.
Belum lagi tadi Emen dan juga Yuyun kasih tahu saya.
Kalau uang kas pesantren sudah mulai menipis.
Nggak usah terlalu difikirkan, Ustazah.
Lebih baik kita berdoa sama-sama supaya kita diberi kemudahan sama Allah Subhanahu wa taala.
Lagian juga insya Allah kalau niat kita baik, pasti ada jalan.
Bukan begitu Ustadz Musa.
Terbanglah terbang si burung angsa.
Burung gelatik bobok di sarang.
Tenanglah, tenang, ada Ustadz Musa.
Masalah yang pelik menjadi riang.